Informasi kecelakaan 7 orang tewas.
dalam kecelakaan di tol cipali kilometer satu ratus enam puluh satu dua ratus
Arah Cikopo menuju Palimanan.
Sebuah minibus menabrak sebuah truk Minggu dini hari.
Diduga kecelakaan terjadi akibat sopir minibus mengantuk.
Selain menewaskan 7 korban,
Kecelakaan ini juga menyebabkan dua orang penumpang korban luka berat.
Dan satu korban luka ringan.
Korban meninggal dibawa ke Rumah Sakit Arjawinangun.
Sedangkan korban luka-luka masih mendapatkan perawatan tim medis.
Rumah Sakit Mitra Plumbon, Cirebon.
Kecelakaan ini berawal saat minibus melaju dengan kecepatan tinggi.
Dari arah Cikopo menuju Palimanan.
Setiba di kilometer 161 200 jalur A,
Pengemudi yang diduga mengantuk tak bisa menguasai kendaraan.
Saat ada truk di depannya.
Kecelakaan pun tak dapat dihindari.
Di Indonesia ini banyak merenggut korban jiwa.
Karena seringnya terjadi kecelakaan.
Sejak diresmikan 14 Juni hingga 4 Desember 2000.
Kali kecelakaan terjadi di Tol Cipali.
Tiga orang meninggal, 17 mengalami luka berat.
Dan di tahun 2016 hingga bulan Oktober tercatat 52 kecelakaan terjadi.
Orang meninggal dan 33 orang luka berat. Kelalaian manusia disebut sebagai penyebab utama.
Kecelakaan yang terjadi di jalanan yang terbentang sepanjang 116 km ini.
Jalur jalan tol Cipali yang didominasi jalur lurus.
Membuat banyak orang terlena untuk mengemudikan kendaraannya.
Untuk meminimalisir risiko kecelakaan,
Pastikan kecepatan kendaraan tak melebihi 80 km per jam.